Alunan gamelan gender Bali menandai ritual mepandes atau potong gigi di Gereja Pre Bali Desa Kukuh, Kabupaten Tabanan.
Dengan cara digayot atau ditandu, secara bergantian Ratu Ayu Ningrat dan Ratu Bagus Singgiluhur menuju Balai Manusayatnya.
Keduanya mengenakan face shield sebagai bagian protokol kesehatan.
Sehari sebelumnya, kedua anak yang beranjak dewasa ini menjalani ritual ngekep atau dipingit di dalam kamar.
Sebelum ritual mepandes atau potong gigi, keduanya melakukan ritual penyucian diri yang dipimpin Mangku Pura Dalem.
Secara bergantian, mereka naik ke Balai Manusayatnya, tempat potong gigi dilakukan.
Persembahyangan memohon anugerah dan keselamatan dilakukan sesaat menjelang potong gigi.
Agar mulut terbuka lebar, bagian gigi atas dan bawah diganjal batang tebu kecil.
Sangging atau pelaksana potong gigi dari Griya Belayu lalu meratakan gigi taring di bagian atas.
Ritual yang sama juga dilakukan peserta potong gigi pria.
Gigi taring bagian atas juga dikikir layaknya peserta potong gigi wanita.
Sisa air ludah di mulut usai gigi dikikir ditampung di batok kelapa gading.
Keesokan harinya, Ratu Ayu Ningrat dan Ratu Bagus Singgih Luhur melakukan ritual Natap Banten.
Atau mengaturkan persembahan kepada Ida Sang Hyang Widiwasa serta para leluhur.
Sekaligus memohon perlindungan agar dapat menjalani kehidupan ke depan.
Ritual Natab Banten ini kembali dilakukan di Balai Manusia Yadnya.
Udah anak itu beranjak.
Dewasa, kita harus mengadakan potong gigi.
Yang dipotong adalah taringnya.
Di mana bertujuan untuk menghilangkan sadripu atau enam musuh pada diri kita.
Itu merupakan juga pembayaran utang kepada anak oleh orang tua yang bersangkutan.
Nah, fungsinya nih itu adalah untuk mengurangi artinya kerakusan seperti.
Biasanya, ritual mepandes atau potong gigi dihadiri banyak saudara dan kerabat.
Namun dalam pandemi COVID-19 ini,
Satgas COVID-19 membatasi jumlah orang yang hadir dalam pelaksanaan ritual keagamaan.
Mereka yang hadir wajib mengenakan masker.
Di Bali identik dengan upacara.
Tidak mungkin kita meniadakan upacara.
Nah, bagaimana upacara ini bisa berjalan lancar?
Tentu kami memberikan kebijakan.
Kami menekankan kepada pihak keluarga penyelenggara upacara untuk menyiapkan protokol kesehatan.
Di tempat upacara itu harus ada tempat cuci tangan, menyiapkan masker, dan tentu jumlah personil dibatasi.
Pelaksanaan ritual potong gigi ini serangkaian dengan pemelaspasan atau pemberkatan tempat persembahyangan keluarga.
Ritual dengan pendudusan alit atau tingkatan utama ini.
Biasanya melibatkan banyak umat.
Agar tak banyak kerumunan, kesenian topeng dan wayang yang biasa dipentaskan dalam rangkaian upacara ini ditiadakan.
Bahkan gamelan yang melibatkan banyak penabuh digantikan dengan musik rekaman gamelan dari audio.
Walau begitu, ritual tetap berjalan dengan lancar dan khusyuk.
Ya, umat Hindu Bali memiliki banyak ritual keagamaan.
Namun di tengah pandemi COVID-19 ini ada kebijakan dari pemerintah daerah untuk membatasi.
Jumlah mereka yang akan ikut dalam ritual keagamaan.
Dan diharapkan kegiatan keagamaan tetap berjalan.
Namun, penyebaran COVID-19 juga dapat dikurangi.
Sehingga tidak banyak pertambahan ataupun bisa menekan COVID-19 atau penyebaran COVID-19 di Pulau Bali ini.
I Gede Nyoman Wiryadinata, Tabanan, Bali.